Sebagai pembantu presiden, sudah barang tentu ini kita akan jalankan dengan sepenuhnya. Kita tahu bahwa 5 tahun kemarin Bapak Presiden dengan Pak Jokowi JK telah membangun infrastruktur yang sangat luar biasa dari Aceh sampai Papua. Fase kedua adalah di mana peningkatan SDM dan peningkatan ekonomi. Investasi adalah pintu masuknya. Karena itu, reform terhadap regulasi yang kemarin kita lakukan lewat Undang-Undang Cipta Kerja, saya pikir ini menjadi salah satu tugas yang akan kita lakukan ke depan secara
bagaimana cara anda menjaga keamanan dan keamanan indonesia

bagaimana cara anda menjaga keamanan dan keamanan indonesia
Papua. Apa yang kita lakukan hari ini, meningkatkan investasi yang berkualitas baik PMA maupun PMDN, juga tidak berbicara hanya itu, tapi juga adalah pemerataan pertumbuhan investasi antara Jawa dan luar Jawa. Karena Bapak Presiden selalu melihat Indonesia pada satu wilayah yang luas, tidak hanya fokus pada satu pulau. Tidak hanya itu juga, perintah Bapak Presiden kepada kami bahwa jangan hanya mengurus pengusaha-pengusaha yang besar.
Besar, mengurus juga UMKM. Harus kita kawinkan pengusaha-pengusaha besar dengan UMKM, pengusaha-pengusaha besar dan yang ada pengusaha di daerah dan pengusaha nasional. Kolaborasi inilah yang bisa kita jadikan sebagai instrumen untuk mendorong agar pertumbuhan ekonomi kita itu meningkat, tapi pada pertumbuhan ekonomi juga bisa berjalan. Saya pikir.

Kita di perguruan tinggi kita dalam bidang riset dan teknologi. Seperti yang kita ketahui, sekarang kita juga akan menjadi mitra kepada BRIN, ya, dan kami sangat semangat untuk bisa bekerja sama dengan Pak Handoko sebagai Kepala BRIN. Kita ingin sekali begitu banyak, walaupun Tridharma dan penelitian universitas.
bagaimana cara anda menjaga keamanan dan keamanan indonesia
Belajar, dan ini menjadi salah satu hal yang juga selaras dengan link and match dan peningkatan 21st century skills di dalam perguruan tinggi kita untuk belajar di luar akademia juga, di dalam riset, di dalam proyek-proyek sosial, di dalam magang di dalam industri, dan berbagai macam pertukaran pelajar. Jadi ini merupakan suatu hal yang juga mungkin akan menjadi

bagaimana cara anda menjaga keamanan dan keamanan indonesia
Badan yang baru dibentuk oleh pemerintah dan bertanggung jawab untuk melakukan konsolidasi berbagai litbang pemerintah.
Tentu kami ditargetkan untuk bisa melakukan konsolidasi dalam waktu secepat-cepatnya.
Sehingga kita bisa segera memasuki program baru untuk menciptakan ekosistem riset dan inovasi.
Yang lebih baik bagi negara ini, sehingga kita tidak hanya menjadi penghasil riset dan inovasi dari BRIN.
Tetapi juga BRIN harus mampu menjadi fasilitator dan enabler bagi kalangan di luar BRIN.
Termasuk dari perguruan tinggi, termasuk dari industri.
Untuk bisa mengembangkan kapasitas dan kompetensinya untuk melakukan riset dan inovasi.
Sehingga pada akhirnya akan mendukung.
Perekonomian negara kita dalam jangka panjang.
Pada saat yang sama, kami juga menargetkan untuk memberikan dampak ekonomi.
Dari berbagai aktivitas riset dan inovasi, dari berbagai litbang.
Sehingga memberikan dampak ekonomi secara langsung pada masyarakat.
Dan pada saat yang sama juga bisa memicu investasi baru yang masuk ke sektor iptek.
Baik dari dalam maupun luar negeri.
Keberadaan BRIN itu akan dirasakan manfaatnya dalam jangka panjang.
Dan seperti telah disampaikan oleh Mas Nadiem,
Mendikbudristek. Jadi kami tentu akan bekerja sama dengan sangat erat.
Dengan Kemdikbudristek dan juga dengan Kementerian Investasi.
Karena kami juga ditargetkan untuk mampu mendapatkan investasi terkait dengan sektor iptek.
Karena sektor iptek khususnya yang berbasis.
Biodiversitas dan sumber daya alam di Indonesia.
Itu sebenarnya memiliki potensi yang selama ini belum tereksploitasi.
Demikian mungkin yang bisa kami sampaikan.
Sekali lagi terima kasih.
Saya berharap bahwa bisa menjalankan tugas ini dengan sebaik-baiknya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, baru saja kita ikuti first speech para nama-nama yang baru saja bergabung.
Ataupun masih ada di Kabinet Indonesia Maju reshuffle jilid 2 ini.
Kalau boleh saya simpulkan sedikit tadi, yang pertama kita dengarkan Bahlil Lahadalia.
Selaku Menteri Investasi yang mengemukakan bahwa visinya adalah akan mensinergikan investasi luar negeri.
Dan juga dalam negeri untuk dapat juga meningkatkan investasi dan pemerataan pertumbuhan investasi Jawa dan di luar Jawa.
Menggabungkan perusahaan besar dan daerah dengan UMKM supaya pertumbuhan ekonomi ini bisa berjalan.
Seiring dengan visi misi dari Presiden Jokowi begitu.
Dan selanjutnya tadi kita dengarkan juga Nadiem Makarim selaku Mendikbud Ristek.
Ini istilahnya baru ya, lebih panjang, Mendikbud Ristek.
Yakni isinya tadi Nadiem mengatakan berterima kasih atas kepercayaan dari Presiden Jokowi.
Untuk mengembang tanggung jawab ini.
Dan dikatakan bahwa penelitian dan
Program seperti Kampus Merdeka yang sekarang berjalan di bawah BRIN ini.
Juga seiring dengan visi misi Presiden terkait dengan Merdeka Belajar.
Dan nantinya akan bisa bekerja bersama dengan Mendikbudristek.
Terkait dengan riset, proyek sosial, lalu juga pertukaran pelajar.
Dan yang terakhir tadi kita sama-sama dengarkan dari Laksana Trihandoko selaku Kepala BRIN.
Di mana tadi dikatakan bahwa target ini supaya bisa dikonsolidasikan.
Supaya bisa masuk program untuk ekosistem.
Riset dan inovasi yang lebih baik ke depannya.
Lalu juga mampu menjadi fasilitator bagi kalangan di luar BRIN.
Baik itu perguruan tinggi ataupun industri guna mendukung perekonomian jangka panjang.
Dan selanjutnya tadi dikatakan juga untuk memberikan dampak ekonomi.
Dari litbang yang nantinya akan lebih dibentuk, di-adjust lagi, akan lebih bagus lagi.
Dan selanjutnya juga yang terakhir tadi disampaikan kerjasama dengan Kemendikbudristek.
Dan juga Kementerian Investasi.
Guna menggapai visi dan misi ke depan untuk perekonomian yang lebih baik lagi.
Dan CNN Indonesia Breaking News masih akan kembali lagi bersama kami di sini.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia.